Teu bisa bawa deh, Kang ah.
Itu bisa tuh, Pak.
Oh, sing nganterkeun doang ge moal dibayar pokona.
Warga Kampung Cikareo, Desa Gunung Mulia, Tenjolaya, Bogor, Jawa Barat ini marah-marah kepada kurir yang mengantarkan barang pesanannya.
Pria ini kesal lantaran barang yang dibeli dengan sistem cash on delivery atau bayar di tempat ini tidak sesuai dengan warna pesanannya.
Sebelumnya, pria ini juga komplain lantaran ukuran yang datang tidak sesuai pesanan.
Ia pun tak mau membayar barang pesanannya.
Pria ini kemudian mengambil dan berniat menodongkan pistol ke arah kurir.
Kurir yang tak terimakan perlakuan sang pembeli kemudian melaporkan kejadian ini ke Polsek Ciampea Bogor pada Minggu malam.
Yang ngambil pistol, tapi saya juga kan nggak tahu itu pistol.
Katanya ada yang mainan, pistol rusak kan saya juga nggak tahu tuh.
Saya udah panik duluan.
Itu sempat ditodongin atau gimana?
Enggak, jadi sempat.
Mau ditodongin tapi diituin sama istrinya.
Di situ ada istrinya.
Jadi dijagain sama istrinya.
Berdasarkan laporan korban, polisi langsung mencari pelaku penodongan.
Dalam keterangan yang kami kutip dari Detikcom, Kapolsek Bogor AKBP Harun menyatakan jika konsumen yang melakukan penodongan sudah ditangkap.